Pameran Otomotif Indonesia International Motor Show 2023 ini juga diselenggarakan mulai 16 hingga 26 Februari 2023.
Dan tahun ini PLN berkomitmen untuk mempercepat transisi energi melalui ekosistem kendaraan listrik sesuai dengan arahan Presiden Joko Widodo.
IMS 2023 digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Pameran otomotif tahunan ini dibuka oleh Presiden Jokowi.
Dalam sambutannya, Jokowi mengimbau seluruh stakeholder industri otomotif untuk mengembangkan kendaraan listrik di tanah air.
Mengenai tren dunia yang ke depan ini semuanya akan, semua negara ini akan mendorong ke penggunaan mobil listrik.
Saya juga mengajak industri otomotif untuk mulai melihat tren ini dan sedikit demi sedikit untuk menggeser industrinya ke arah tren yang hampir semua negara sekarang ini ke arah itu.
Karena pemerintah juga.
Sekarang ini terus mendorong agar dari hulu sampai hilir ekosistem besar mobil listrik ini segera bisa kita miliki sehingga bisa masuk ke supply chain.
Menurut Presiden Jokowi, pemerintah akan mendorong terbentuknya industri kendaraan listrik dari hulu sampai hilir, sehingga Indonesia bisa masuk rantai pasok global kendaraan listrik.
Menanggapi hal tersebut, PT
Siap menjadi pemain utama dalam ekosistem kendaraan listrik.
Sejauh ini, PLN telah berkomitmen mengembangkan stasiun pengisian kendaraan listrik umum atau SPKLU, stasiun pengisian baterai kendaraan listrik umum atau SPBKLU, serta layanan home charging.
Kami juga membangun stasiun pengisian kendaraan listrik umum.
Sudah ada 500 sekian yang sudah terbangun, itu artinya meningkat 120% dibanding tahun yang lalu, tahun sebelumnya. Nah,
Ini terus kita bangun ekosistem untuk charging stationnya.
Kami juga membangun suatu bisnis model namanya franchising.
Kenapa? Karena PLN tidak punya tempat parkir yang strategis.
Yang punya siapa? Kantor-kantor, perbankan, kemudian juga mall, kemudian juga coffee shop, kemudian juga restoran.
Kami bekerjasama dengan pihak ketiga yang memang memiliki.
Ruang publik yang bisa digunakan untuk SPKLU.
Pada IIMS 2023, PLN menyediakan area khusus motor listrik yang dilengkapi area test ride motor listrik.
PLN juga menampilkan beragam produk inovasi termasuk SPKLU dan 12 motor konversi listrik yang dikerjakan para teknisi ahli PLN.